Kasus positif COVID-19 kembali mengalami kenaikan selama 6 hari berturut-turut, berada di angka 1.000 kasus aktif.
Meski tidak tinggi, namun melihat tren kenaikan menjadi alarm yang patut diwaspadai.
Kenaikan kembali terjadi pada kasus aktif COVID-19 subvarian Omicron BA4 dan BA5 sebesar 105%.
Provinsi DKI Jakarta kembali menyumbang angka kasus positif 2.769 kasus, diikuti Jawa Barat 686 kasus dan Banten 285 kasus.
Pemerintah kembali melakukan evakuasi dan menghentikan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Dan mengatur kembali langkah pencegahan dengan memperlakukan pelaksanaan kegiatan berskala besar.
Aturan ini disampaikan juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19.
Pers virtualnya. Per Selasa tanggal 21 Juni 2022 ini, atas kesepakatan lintas kementerian dan lembaga, maka Satgas COVID-19 merilis dan memberlakukan secara efektif Surat Edaran Nomor 22 Tahun 2022 tentang protokol kesehatan pada pelaksanaan kegiatan berskala besar. Surat Edaran Nomor 20 ini akan mengatur acara
Yang dihadiri secara fisik oleh lebih dari 1.000 orang dalam waktu dan lokasi tertentu yang sama baik dalam maupun luar ruang.
Menyikapi lonjakan kasus ini, Satgas Penanganan COVID-19 mengeluarkan surat edaran yang mengatur pelaksanaan kegiatan berskala besar.
Surat edaran Satgas nomor 22 tahun 2022 ini mulai berlaku efektif pada Selasa 21 Juni.
Isi surat edaran ini mengatur tentang protokol kesehatan.
Pada pelaksanaan kegiatan berskala besar yang dihadiri oleh 1.000 orang lebih di dalam maupun luar ruangan.
Acara yang diatur mencakup perhelatan acara lokal yang dihadiri peserta lintas provinsi dan kabupaten maupun acara multilateral dengan peserta dari dalam dan luar negeri.